Pada 8 Juli 2022, sidang peninjauan kembali putusan etik AKBP Brotoseno memutuskan pemecatan ex narapidana koruptor ini dari Korps Bhayangkara.
Namun hingga Kamis sore, keputusan ini belum berlaku karena menanti terbitnya surat keputusan pemberhentian tidak dengan hormat PTDH.
Kabag Penum Divisi Humas Polri Kombes Nurul Azizah menyebut putusan telah diserahkan ke asisten Kapolri bidang SDM untuk proses pemecatan AKBP Brotoseno.
Nurul tidak menjelaskan lebih rinci pertimbangan pemecatan pada sidang etik 8 Juli lalu.
Namun ia membenarkan status Brotoseno masih aktif sebagai anggota Polri karena belum diterbitkannya surat keputusan.
Dengan sidang KKEP PK atas nama AKBP Brotoseno. Hasil dari sidang KKEP PK yang dilaksanakan pada hari Jumat.
Tanggal 8 Juli 2022 pukul 13.30 WIB memutuskan untuk memberatkan putusan sidang Komisi Kode Etik Polri nomor PIT 72 10 Romawi 2020 tanggal 13 Oktober 2020.
Menjadi sanksi administratif berupa PTDH, pemberhentian tidak dengan hormat. Saya ulangi, menjadi sanksi administratif berupa PTDH, pemberhentian tidak dengan hormat sebagai anggota Polri.